Seekor anakan buaya tertangkap kamera amatir warga.
Berkeliaran di bantaran Kali Pesanggerahan.
Desa Susukan, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Tim Rescue Damkar pada Rabu sore langsung dikerahkan.
Menyusuri bantaran sungai.
Usai mendapat laporan warga.
Proses pencarian berlangsung lama.
Petugas membuat umpan dan berhasil menjerat buaya.
3 jam kemudian.
Sebelumnya warga mengaku tak sengaja.
Memergoki hewan buas itu saat melintas di lokasi.
Sebelah sana. Saya ngeliat dari jendela itu rumah Bu Ami. Terus di situ, terus langsung saya foto dua kali, terus langsung saya videoin. Nah, nggak lama saya keluar, baru saya ngajak teman-teman yang ada di saung, ngeliat, nggak lama langsung nyelam ke air, kabur. Sementara dari penelusuran
Petugas sekitar, diduga buaya muara sepanjang lebih dari 1 meter itu.
Terseret luapan arus sungai 2 hari lalu.
Hingga terdampar di lokasi.
Kurang lebih memakan waktu 3 jam.
Posisi buaya memang berada dalam lubang, ya, dalam gua.
Jadi sedikit kesulitan kami untuk menangkap secara langsung.
Usai diamankan, buaya ini akan diserahkan ke pihak BKSDA Jabar.
Sebelum nantinya dilepas kembali ke habitat asal di Sukabumi.
Sementara itu di Tangerang, Banten,
Petugas pemadam kebakaran Rabu siang mengevakuasi ular piton sepanjang 3 meter.
Yang terjebak di saluran air rumah warga di Kecamatan Balaraja, Kabupaten Tangerang.
Saluran air yang sempit membuat petugas pemadam kebakaran.
Sempat kesulitan saat akan mengevakuasi ular piton.
Akhirnya berhasil dikeluarkan setelah diberi cairan pelumas untuk memudahkannya.
Itu ada penghuni rumah itu anaknya mau mandi.
Ternyata dia lihat di pembuangan saluran air kamar mandi itu ada ular.
Sehingga dia teriak melaporkan ke orang tuanya.
Orang tuanya langsung menghubungi petugas pemadam kebakaran sektor Balaraja.
Akhirnya dari petugas pemadam sektor Balaraja meluncur ke TKP.
Ular piton yang masuk ke dalam saluran air rumah warga ini.
Berasal dari rawa yang tidak jauh dari pemukiman.
Ular piton ini akan diserahkan kepada pecinta reptil untuk dikarantina.
Sebelum dilepasliarkan kembali ke habitatnya yang jauh dari pemukiman.
Tim Liputan CNN Indonesia.